Jalur tol Jakarta Merak merupakan salah satu jalur utama yang biasa digunakan oleh para pemudik saat musim arus mudik tiba. Jalur ini tak pernah sepi.
Ya, ini disebabkan karena jalan tol Jakarta Merak menghubungkan Jakarta dengan Provinsi Banten dan tentu saja Pelabuhan Merak untuk menuju ke Pulau Sumatera.
Kota Serang, Banten menjadi tujuan saya dalam ekspedisi mudik kali ini.
Ada 3 jalur yang bisa digunakan untuk menuju Serang dari kota Jakarta.
Yang pertama adalah melalui tol dalam kota seperti pilihan saya saat ini.
Kedua, menggunakan tol lingkar luar, lalu keluar di BSD dan kembali masuk ke jalan tol tujuan Jakarta Merak.
Ketiga, melewati tol lingkar luar.
Arah bandara dan keluar tol Kembangan.
Untuk menuju kota Serang, jarak yang ditempuh adalah 70 km.
Dalam perjalanan ini Anda akan menemukan tiga tempat peristirahatan, yaitu di kilometer 13, kilometer 43, dan kilometer 62.
Setelah melewati kilometer 27, Anda harus berhati-hati karena Anda akan menghadapi jalan yang bergelombang.
Dan juga terdapat beberapa lubang yang cukup dalam dan juga menjaga kecepatan kendaraan Anda berada di bawah 80 km per jam.
Di sepanjang 98 km jalan tol Tangerang Merak, hanya ada 1.666 lampu jalan.
Melihat kondisi ini, saya menyarankan Anda untuk tidak melakukan perjalanan mudik di malam hari.
Jika di hari biasa, kendaraan yang melintas hanya berkisar 130 ribu kendaraan per hari.
Di musim mudik bisa bertambah 10.

Salah satu titik kemacetan di tol ini adalah gerbang tol Cikupa di kilometer 35.
Bila mana padat, kami menugaskan petugas asongan untuk memberikan tiket masuk ke Jalan Tol Tangerang Merak.
Selain itu di gerbang tol Cikupa sudah tersedia gardu tol multiklas untuk semua golongan kendaraan.
Jika kepadatan tol terjadi,
Perjalanan menuju Serang akan dialihkan melalui Balaraja dengan exit di pintu tol Balaraja Barat kilometer 30.
Sayangnya, jalur alternatif ini tidak begitu memadai.
Ada banyak lubang dengan kedalaman 5 hingga 10 cm.
Ada beberapa titik yang harus diwaspadai saat melintas di jalan alternatif ini.
Di antaranya sejumlah pasar yang berada di pinggir jalan serta di Jalan Raya Serang di titik 10 km setelah keluar dari jalan tol.
Saat ini jalan tersebut tengah dalam proses pelebaran yang direncanakan selesai akhir Juni.
Melewati jalur alternatif ini, waktu yang dibutuhkan untuk tiba di Serang adalah 45 menit.
Relatif lebih lama bila dibandingkan melalui jalan tol yang hanya 30 menit jika dalam kondisi lancar.
Begitu tiba di Kota Serang, saya langsung mampir di rumah makan Taman Tektekan.
Rumah makan ini memiliki 8 cabang di Serang, Banten.
Sup ikan menjadi menu favorit di sini.
Rasanya yang segar mampu mengembalikan stamina Anda setelah capek berkendara.